Uji coba sistem tilang elektronik atau Electronic Traffic Law Enforcement telah dimulai sejak 1 Oktober 2018.
Sistem penindakan pelanggaran lalu lintas berbasis data elektronik ini akan menggunakan hasil rekaman kamera CCTV berteknologi canggih sebagai sumber data.
Mulai tanggal 1 Oktober 2018, Ditlantas Polda Metro Jaya telah melakukan uji coba tilang elektronik atau Electronic Traffic Law Enforcement.
Nah, selama uji coba ada 6 CCTV yang akan dipasang di 3 titik Jalan Thamrin, yaitu di Simpang Patung Kuda, Simpang Kebon Sirih, dan terakhir adalah Simpang Sarinah.
Adapun pelanggaran-pelanggaran yang akan dipantau antara lain, kita lihat sama-sama.
Nah, ini yang pertama adalah apabila pengemudi melewati batas kecepatan.
Yang kedua, apabila pengemudi menerobos lampu merah.
CCTV juga akan memantau ketika pengemudi melanggar marka jalan.
Ketika pengendara motor tidak menggunakan helm juga akan masuk dalam pantauan CCTV.
Selain itu, pelanggaran-pelanggaran lain yang juga akan direkam oleh CCTV adalah ketika pengendara tidak menggunakan sabuk pengaman.
Ataupun menggunakan telepon genggam sambil mengemudi akan dipastikan.
Anda tercatat dalam sistem tilang elektronik.
Juga pelanggaran lainnya seperti parkir di tempat yang tidak semestinya seperti yang ada di ujung sana.
Itu dia, mobil yang berwarna merah.
Melanggar aturan ganjil genap juga pastinya akan ditilang. Dan berjalan melawan arus.
Uji coba tilang elektronik ini akan dilakukan selama satu bulan penuh sekaligus sebagai masa sosialisasi.